Nah, sekarang itu Bapak ada aturannya, anak kurang dari 5 tahun bisa menggunakan kereta.
Tapi dari jam 10 sampai jam 4, jam 2 saja.
Sejumlah penumpang KRL yang membawa anak balita Senin pagi dihalau petugas saat akan masuk Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Lantaran penumpang masih padat pada jam sibuk.
Mereka diimbau agar menunda jadwal keberangkatan.
PT KAI mengizinkan anak berusia di bawah 6 tahun naik kereta mulai pukul 10 pagi hingga pukul 2 siang atau di luar jam sibuk.
Akibatnya, penumpang terpaksa membawa kembali anak balitanya dan menunggu hingga siang.
Dari udah baca di internet, katanya kan masih udah bisa.
Tapi ternyata di sini nggak bisa.
Gitu. Makanya ya udah nggak apa-apa sih, itu demi kesehatan bersama kan ya.
Mungkin jam 10 baru bisa ke sini lagi.
Artinya Anda akan balik lagi nanti jam 10?
Para pelanggan KRL mengaku antusias menyambut penormalan lantaran tak lagi harus berdiri di dalam gerbong dengan aturan menjaga jarak.
Kayak kemarin kan kalau di itu ini apa namanya?
Dibatasin, itu lebih banyak yang berdiri ya kan.
Itu kasihan juga sama yang berdirinya.
Kalau sekarang lebih mudah.
Lebih banyak duduk atau tempat duduk?
Yang.
Para pelanggan KRL diharapkan tetap mematuhi.
Protokol kesehatan demi keamanan bersama di masa pandemi COVID-19.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.